Kabar yang beredar posisi KRI Nanggala sudah
Ditemukan, kapal belum bisa naik ke permukaan dan seluruh awak.

Bukti otentik. Jadi sampai sekarang belum ada bukti otentik, artinya belum terdeteksi di mana posisinya, sehingga belum kita isyaratkan untuk sapsang. Jika benar minyak berasal dari KRI Nanggala memicu banyak spekulasi.
Yang pertama bisa menjadi indikasi kerusakan tangki BBM kapal selam akibat tekanan air laut.
Berikutnya upaya awak KRI Nanggala untuk memberikan sinyal posisi.
Terakhir adalah upaya awak KRI Nanggala untuk naik ke
Permukaan.
Mereka bisa membuang bahan bakar agar bobot menjadi lebih ringan sehingga memudahkan kapal untuk naik ke permukaan.
TNI melibatkan 5 KRI dan 1 helikopter dalam upaya pencarian.
Malaysia dan Singapura juga menyatakan akan segera mengirimkan kapal selam penyelamat.
KRI Nanggala 402 yang sedang melakukan latihan penembakan torpedo hilang kontak pada Rabu pagi pukul 4 lewat 25 menit.
Berarti sudah lebih 28 jam 53 awak berada di dalam kapal.
Selam yang terdiri dari 49 ABK, 1 komandan, dan 3 personel Arsenal yang belum diketahui kondisi dan keberadaannya.